Hongdae, salah satu lokasi paling hit dan menjadi pusat gaul anak muda Korea Selatan.
Berkunjung ke Hongdae sangatlah mudah.
Dari Seoul bisa menggunakan subway atau kereta bawah tanah dari Seoul Subway Station.
Menuju Hongik University Station dengan waktu perjalanan 15 sampai 18 menit.
Hongdae juga dikenal sebagai pusat seni dan pertunjukan musik bagi anak muda yang ingin mengekspresikan diri.
Pertunjukan sulap di tengah Hongdae Street ini misalnya.
Anak-anak muda mengelilingi pesulap yang sedang beraksi.
Bagi yang lapar dan haus, jangan khawatir, banyak sekali makanan dan minuman yang dijual di area ini.
Bukan cuma merek ternama, ada banyak toko yang menjual merek lokal mulai kosmetik sampai baju.
nah jangan lupa untuk mencoba
Jangan lupa bawa uang tunai karena tidak semua toko menerima pembayaran dengan kartu ataupun digital.
Inilah Insadong Market.
Terletak di Seoul, tempat ini juga menawarkan hal yang tak kalah unik.
Coffee shop ternama dari Amerika Serikat ini contohnya yang dialihbahasakan ke huruf Hangul.
Selain itu, Insadong menawarkan barang unik mulai dari benda antik, karya seni,
Hingga jajanan tradisional.
Anda juga dapat melihat berbagai permainan tradisional yang disajikan.
Masyarakat yang datang ke sini pun beragam, dari anak-anak, remaja, hingga orang dewasa.
Harga barang yang dijual di sini bervariasi.
Selain perlu membawa uang tunai untuk berbelanja, jangan lupa lakukan tawar-menawar saat membeli barang.
Kusindra, Seoul, Korea Selatan.